Penelitian yang dilakukan tim Universitas Gajah Mada Yogyakarta mengungkapkan.
Perkembangan wilayah Kota Batu mengakibatkan alih fungsi lahan dan kerusakan lingkungan.
Di daerah aliran sungai atau Das Berantas Hulu.
Bulukerto, desa yang mengalami dampak terparah banjir bandang lalu.
Merupakan bagian dari aliran hulu ini.
Sejalan, investigasi Walhi Jawa Timur menyebutkan.
Kota Batu kehilangan 348 hektare tutupan pohon.
Kemudian pada 2013 sampai 2020, 94% musnahnya pohon itu terjadi di hutan alam.
Sepanjang 2002 sampai 2020, Kota Batu kehilangan 113 hektare hutan primernya.
Dari analisa data Walhi Jawa Timur mengungkapkan.

Di hulu sungai yang diterjang banjir bandang.
Dibuka untuk ladang dan pertanian.
Kerusakan ekologi ini diperparah dengan curah hujan ekstrim.
Akibat perubahan iklim yang lebih dari 100 mm di bagian hulu pada saat kejadian.
Kurang lebih ada sekitar 150 hektar kawasan hutan.
Yang dialihfungsikan untuk lahan pertanian.
Terutama di wilayah atas Desa Bulukerto.
Dan juga di sekitar wilayah.
Sumber Brantas.
Kombinasi rusaknya wilayah tangkapan dan resapan air.
Serta curah hujan tinggi.
Menghasilkan material banjir berupa lumpur, batu, dan potongan kayu.
Yang menyapu apa saja yang dilewatinya.
Dari gambar terlihat.
Garis ungu merupakan jalur banjir yang terjadi pada 4 November lalu.
Sedangkan warna hijau dan hitam merupakan kondisi ruang wilayahnya.
Kontur tanah di sepanjang aliran sungai kecil Kalisambong.
Berbentuk ceruk seperti sungai besar.
dan di sungai besar
Membuat air bah melaju melalui cerukan ini dengan kecepatan tinggi.
Kawasan ini juga memiliki landscape lereng dan bukit dengan kemiringan 40 derajat.
Suhu kota Batu yang dingin dan lembab.
Menyebabkan pelapukan batuan di tanah aktif.
Ini terbukti dengan banjir bandang yang lalu yang membawa material lumpur.
Ketua Ikatan Ahli Kebencanaan Indonesia atau IABI Jawa Timur menilai.
Kebijakan tata ruang Pemkot Batu berlawanan arah dengan berbagai kajian para pakar.
Kepentingan bisnis diprioritaskan.
Alih-alih perlindungan dan konservasi ekologi.
Adanya alih fungsi ini.
Kebijakan kurang berpihak ini kepada ya masyarakat luas pada umumnya.
Berpihak kepada elit-elit, khususnya elit pengusaha dan sebagainya.
Sebab ini kan rata-rata terkait dengan dipakai lahan pemukiman.
Lahan apa, usaha dan sebagainya.
Tetapi kalau ini benar-benar dipakai sebagai
Memang itu tidak boleh dipergunakan pemukiman ataupun usaha.
Saya pikir tidak akan seperti itu.
Di saat kajian dari berbagai pihak yang seharusnya dijadikan peringatan dini.
Pemkot Batu baru bergerak melakukan investigasi terkait alih fungsi lahan.
Bu Wali lewat udara untuk memantau.
Dan hasilnya baru akan kami koordinasikan.
Berikutnya satu tim lagi dari Tagana BPBD bersama Ketua DPRD.
Ke hulu mencari tahu bawa sepeda motor.
Karena jalannya jalan setapak.
Kira-kira apa yang diketemukan di sana bersama-sama dengan LMDH maupun dari Perhutani.
Hal ini memunculkan kritik.
Kebijakan Pemkot tak memiliki basis mitigasi karena baru bergerak setelah bencana terjadi.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Batu, Jawa Timur.